Lewat pertarungan ketat, Hang Tuah Sumsel menaklukkan Garuda Bandung dengan skor tipis.
Pada game pertama playoff IBL musim 2017.
Nason George dan juga Keenan Palmore yang masing-masing mencetak 26 dan 22 angka.
Menjadi motor kemenangan Hang Tuah Sumsel.
Sejak awal pertandingan antara Garuda Bandung dan Hang Tuah Sumsel yang berlangsung di Gor Citra Arena Bandung berjalan ketat.
Dua kali tembakan tiga angka Surliadin sempat membuat Garuda unggul.
Namun Hang Tuah dapat menjawab lewat dua pemain asingnya, Kenan Palmore dan Nation George.
Pemain Hang Tuah yang lain juga bermain sangat baik.
Salah satunya Abraham Wenas, pemain muda Hang Tuah yang pada pertandingan ini mencetak 10 angka.
Hang Tuah pun menutup paruh pertama pertandingan dengan keunggulan 36.
Di dua kuarter sisa, Garuda Bandung mencoba mengejar ketertinggalan.
Penampilan impresif Gary Jacobs yang di pertandingan ini mencetak 33 angka.
Sempat membuat Garuda berbalik unggul 74-73 saat pertandingan tersisa 14 detik.
namun di saat kritis kinen palmer mencetak tiga belas angka
Menjadi penyelamat bagi Hang Tuah setelah layup-nya mengubah skor 75-74 untuk keunggulan tim tamu.
Satu dari dua tembakan bebas Nation George akhirnya memastikan kemenangan Hang Tuah dengan skor akhir 70.
Bermain tanpa beban menjadi kunci kemenangan Hang Tuah kali ini.
Saat mereka dikejar, mereka ketekan.
Saya cuma bilang lagi balik, coba balik lagi main seperti semula.
Kita datang ke sini bukan main mau ditekan sama orang.
Kita nggak ada tekanan.
Untuk bermain gitu loh.
Kalau saya bilang game plan-nya sudah berjalan.
Cuman kita tidak konsisten menjalani game plan yang sudah disusun.
Dengan sistem best of three, Hang Tuah tinggal membutuhkan satu kemenangan lagi.
Untuk memastikan satu tempat pada babak Final Four mewakili divisi merah.
Kemenangan Hang Tuah juga semakin lengkap setelah pemainnya Abraham Wenas.
Mendapat gelar Rookie of the Year atau pemain pendatang baru terbaik pada musim ini.
Erlangga Wisnuaji, Bandung.
Dan untuk mengetahui perkembangan babak playoff Indonesian Basketball League 2017-2018,
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji, yang saat ini berada di Bandung.
Angga, apa sih kunci kemenangan Hang Tuah atas Garuda di game pertama ini?
Menang tipis tapi dua-duanya sama-sama tim kuat ini Angga.
Ya, sebenarnya permainan dari kedua tim di game tadi malam ini bisa dibilang memang cukup berimbang, Hanum.
Dan kalau kita lihat dari babak.
Regular season memang pertarungan antara Garuda Bandung versus Hang Tuah ini memang selalu berjalan sengit.
Dari tiga pertemuan sebelumnya di regular season ini di seri 5 dan seri ke-6 di dua pertemuan terakhir.
Margin kemenangan Garuda dan Hang Tuah ini tidak lebih dari 3 poin.
Sama seperti game tadi malam di mana Hang Tuah hanya menang dengan selisih 2 angka.
Dan kalau berbicara mengenai apa kunci kemenangan Hang Tuah Sumsel di game tadi malam.
Tentunya tidak lepas dari peran kedua pemain asingnya, yaitu Nation George dan Kinan Palmore yang tampil luar biasa.
Nathan George ini mampu mencetak 26 angka dan 11 rebound.
Sementara Kinan Palmor mampu mencetak 22 angka dan 12 assist.
Tapi selain peran dari dua pemain asing Hang Tuah, pemain-pemain muda Hang Tuah ini juga memberikan kontribusi yang cukup baik.
Di antaranya tentu ada Abraham Wenas yang baru saja mendapatkan gelar pemain pendatang baru terbaik di musim ini.
Yang mampu mencetak 10 angka.
Dan ada juga point guard senior Kelly Purwanto yang juga tampil cukup baik malam tadi dengan mencetak 9 angka,
Namun di luar penampilan luar biasa dari anak-anak Hang Tuah.
Kemenangan Hang Tuah tadi malam tentunya juga tidak lepas dari racikan strategi pelatih Andika Saputra.
Seperti dalam konferensi pers usai pertandingan tadi malam.
Pelatih Hang Tuah menyebutkan bahwa kunci kemenangan Hang Tuah adalah bagaimana anak-anak Hang Tuah ini mampu bermain sabar.
Dan mampu lepas dari tekanan pemain-pemain Garuda.
Apalagi Garuda Bandung bermain di depan hadapan pendukungnya sendiri di Gor Citra Arena Bandung, Jawa Barat.
Dan satu lagi yang menjadi kunci.
Tentunya adalah bagaimana Hang Tuah mampu menjaga ritme permainannya dan tidak terbawa oleh ritme permainan Garuda.
Hingga akhirnya seperti kita ketahui Hang Tuah mampu menang tipis atas Garuda di game pertama dengan skor 70.
76-74, Hanum. Enggak, nanti malam jam 7 mereka akan berlaga kembali di game kedua.
Kira-kira apa saja yang harus diperbaiki Garuda untuk setidaknya merebut game kedua nanti, Angga?
Ya, bagi Garuda game kedua yang akan berlangsung rencananya nanti malam pukul 7 tentunya adalah pertarungan hidup mati.
Apabila mereka kembali kalah dari Hang Tuah, tentunya langkah mereka di IBL musim 2017-2018 ini akan usai.
Dan Hang Tuah yang akan maju ke babak Final Four melawan Satria Muda.
Dan bagi Garuda tentunya adalah untuk bagaimana merebut kemenangan di game kedua ini tentunya adalah bagaimana memaksimalkan pemain-pemainnya selain Gary Jacob.
Gary Jacob kemarin tampil luar biasa dengan mencetak 33 angka.
Tapi rekannya pemain asing Garuda Bandung yang lainnya yaitu Roderick Fleming ini menurut saya tampil kurang maksimal dengan.
Mampu mencetak 12 angka.
Juga peran dari pemain-pemain lainnya di pertandingan kemarin tercatat hanya dua pemain lokal Garuda yang tampil cukup bagus, yaitu Difta Pratama dan Suryadin.
Dan satu lagi yang menjadi PR bagi Garuda dan pelatih Andre Yuwadi tentunya adalah bagaimana mempertahankan konsistensi permainan anak-anak Garuda.
Seperti kita ketahui bahwa di game semalam sebenarnya di kuarter 1 Garuda tampil cukup baik dan mampu mengimbangi permainan Hang Tuah.
Namun di kuartal kedua dan ketiga permainan Garuda agak sedikit mengendur.
Hingga akhirnya Hang Tuah.
Mampu leading cukup jauh hingga 12 angka.
Dan di kuarter keempat kembali permainan Garuda meningkat grafiknya dan hampir mengejar.
Namun lagi-lagi Hang Tuah lewat Kinan Palmore dan Nation Jones mampu menentukan kemenangan.
Konsistensi ini tentunya menjadi kata kunci bagaimana Garuda Bandung dapat merebut game kedua.
Dan memaksakan game ketiga yang rencananya akan berlangsung Senin kembali di Gor Citra Arena Bandung.
Baik, Angga, kita lihat malam nanti apakah Garuda berhasil merebut permainan di game kedua ataukah Hang Tuah tetap berada di titel juara.
Terima kasih Angga atas laporan Anda langsung dari Bandung.